Bertempat di Puskesmas Karawang Barat, Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Kamis sore,
Menggelar simulasi pemberian vaksin Sinovac kepada warga.
Hal itu dilakukan untuk mengetahui proses vaksinasi, mulai proses antrean warga hingga penyuntikan vaksin.
Setelah divaksinasi, warga harus menunggu 30 menit untuk mengetahui reaksi yang terjadi.
Jika ada reaksi seperti demam tinggi, warga tersebut akan ditangani di rumah sakit perawatan COVID-19.
Setelah dilakukan simulasi vaksinasi, Dinas Kesehatan mengkalkulasi waktu pemberian vaksin.
Untuk memperhitungkan jumlah warga yang bisa divaksinasi setiap hari.
Kabupaten Karawang direncanakan menerima vaksin Sinovac pada awal 2022.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.